Akibat pertemuan dengan perusahaan pengelola migas HCML gagal terlaksana.
Puluhan nelayan di Kecamatan Camplong, Sampang, Madura mengamuk dan meninggalkan ruang audiensi.
Mereka kecewa dengan pemerintah kabupaten karena dinilai membiarkan pengeboran migas yang merugikan para nelayan.
Mendengarkan penjelasan Bupati yang gagal mendatangkan pengelola migas PT HCML, puluhan nelayan yang kecewa langsung berdiri protes.
Para nelayan emosi karena menganggap pemerintah Kabupaten Sampang tidak serius untuk menyelesaikan persoalan di mana nelayan menjadi korban dampak pengeboran migas pihak ACML.
Terlebih audiensi tersebut merupakan janji Pemda Sampang saat aksi demo Kamis minggu lalu.
Kecewa dengan pembatalan sepihak tersebut, perwakilan nelayan meninggalkan bupati dan keluar ruangan.
Selanjutnya mereka mengancam akan melakukan penyegelan terhadap kegiatan operasi migas HCML di perairan Sampang.
Ini sangat-sangat sangat kecewa karena ini bukan menyangkut ke pribadi, namun menyangkut kepada para kaum nelayan terkait masalah dampak yang terjadi HSML ini kepada para nelayan.
Sementara Bupati Sampang juga menyayangkan sikap HCML.
Sebagai operator migas di lepas pantai Pulau Mandangin yang tiba-tiba membatalkan pertemuan dengan nelayan.
Dia berburu-buru harus nunggu saya. Kalau saya di Sampang, saya akan dipanggil di Sampang.
Tapi karena saya rapat rupanya di Surabaya, ketemu di Pak, mohon maaf Pak, ini seluruh manajemen harus berangkat ke Jakarta.
Ya sudah, kalau Jakarta memang kalau kepentingan itu Jakarta mau kita batalkan, minta jadwal ulang, Pak.
Audiensi dengan nelayan ini sendiri merupakan
Tindak lanjut dari aksi demonstrasi yang dilakukan ratusan nelayan yang menilai keberadaan pengeboran migas tersebut sangat merugikan mereka.
Sebab area penangkapan ikan di daerah tersebut ditutup sehingga membuat pendapatan nelayan berkurang.
Kamaludin Harun, Sampang.